Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, Komisi Pemilihan Umum membantah telah melanggar hukum.
Karena menerima pencalonan pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Hal ini disampaikan kuasa hukum KPU, Hezil Alim. Diperbolehkan masuk.
Dalam respon gugatan sengketa hasil Pilpres 2024.
Yang mempersoalkan pencalonan Gibran Rakabuming Raka sebagai cawapres.
Dalil yang menuduh KPU sengaja menerima pencalonan Prabowo Gibran.
Secara tidak sah dan melanggar hukum.
Merupakan dalil yang tidak berdasar dan mengada-ada.
Pihaknya mengklaim tindakan KPU menerima pencalonan Prabowo Gibran.
Sudah sah secara hukum.
Sengaja menerima pencalonan pasangan calon nomor urut 2.
Secara tidak sah dan melanggar hukum.
Sebagaimana tercantum dalam permohonan pemohon pada halaman 20.
Adalah dalil yang tidak berdasar dan mengada-ngada.